Andra, selamat siang. Apa aktivitas Rio Haryanto jelang race pada saat ini?
Ya, Renard, memang betul sekali sekarang saya sudah berada di Shanghai, Tiongkok.
Dan pada akhir pekan ini akan berlangsung seri ketiga dari Formula 1 yang akan berlangsung di Shanghai International Circuit.
Untuk Rio Haryanto sendiri memang sudah sampai di Shanghai pada hari Selasa malam.
Dan pada hari Rabu, Rio Haryanto pada siang hari mempersiapkan diri dengan latihan fisik dengan para trainernya.
Dan pada malam hari Rio Haryanto menyempatkan diri untuk berkunjung ke Wisma Indonesia di Shanghai.
Tepatnya ke konsulat Indonesia untuk Shanghai.
Dan di sana sekitar 150 hingga 200 warga negara Indonesia berkumpul bersama Rio untuk meet and greet.
Dan juga jumpa fans bersama Rio Haryanto dan juga untuk memberikan dukungan kepada Rio Haryanto.
Andra, selain melakukan jumpa fans begitu untuk jelang balapan nanti, apa yang dipersiapkan oleh Rio Haryanto?
Ya, Renard, untuk persiapan Rio Haryanto juga hari ini agenda Rio Haryanto berada di sirkuit Shanghai International satu hari penuh.
Walaupun hari ini belum ada sesi latihan karena baru ada sesi latihan sebanyak dua kali pada besok hari, hari Jumat.
Dan juga pada hari Sabtu akan ada kualifikasi dan Minggu akan ada race-nya pada siang hari.
Baik, jadi akan ada latihan pertama untuk Rio Haryanto akan berlangsung besok.
Tapi kalau dilihat dari cuaca misalnya di sana, Andra, bagaimana cuaca di sekitar Shanghai Sirkuit Tiongkok ini?
Apakah mendukung untuk balapan nanti?
Cuaca di Shanghai sendiri pada siang hari sekitar 20.

Untuk hari ini dan besok tidak ada, menurut ramalan cuaca tidak ada kans untuk hujan.
Tapi pada hari Sabtu, yaitu akan dilangsungkannya kualifikasi, sepertinya akan sedikit ada hujan.
Namun di hari Minggu pada race yang akan diselenggarakan, cuaca diperkirakan akan kembali cerah sekitar 26 derajat Celcius pada siang hari.
Baik, terima kasih Alexandra.
Mas Subrata langsung dari Shanghai.